Bangku paling depan di kelas masih menjadi incaran orang tua siswa pada hari pertama masuk sekolah di Banyumas, Jawa Tengah.
Orang tua dan anaknya berangkat lebih awal karena takut tidak dapat bangku terdepan.
Matahari belum tampak, pintu gerbang sekolah pun masih tergembok.
Namun sejumlah siswa dan orang tuanya sudah menunggu di depan gerbang Sekolah Dasar Pancurendang, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah. Tarsim berarti.
Saat penjaga sekolah membuka gerbang, mereka pun berhamburan masuk menuju ruang kelas.
Siswa memilih bangku incaran di kelas. Sabar, sabar.
Menurut para orang tua siswa, mereka sengaja berangkat lebih awal dengan harapan anaknya mendapatkan bangku terdepan.
Khusus siswa baru yang duduk di kelas 1 SD, pihak sekolah sudah menentukan bangku untuk setiap siswa.
Sudah ada nama masing-masing siswa di bangku tersebut.
Tujuannya untuk menghindari konflik sesama orang tua murid.
Memang kalau misalkan pagi nggak kedapatan atau gimana?
Ya, kurang puas.
Mintanya di depan sih.